Keluarga Siti Aisyah yang berada di Serang, Banten masih menganggap kalau anggota keluarga mereka tak bersalah dalam kasus pembunuhan terhadap Kim Jong Nam.
Keluarga justru meyakini Siti Aisyah hanya dijadikan korban oleh pelaku utama.
Hingga saat ini rumah keluarga Siti Aisyah di Pabuaran, Serang, Banten masih terus didatangi kerabat dan tetangga.
Keluarga Siti Aisyah menganggap kalau anggota keluarga mereka tak bersalah dalam kasus pembunuhan terhadap Kim Jong Nam, kakak pemimpin Korea Utara Kim Jong Un.
Keluarga menduga Siti Aisyah yang ditangkap kepolisian Malaysia hanya dijadikan korban oleh pelaku utama.
Hingga saat ini ayah Siti Aisyah Asria masih tidak percaya jika anaknya terlibat dalam kasus pembunuhan.
Belum tahu. Pak, tadi. Yang penting saya mah anak saya itu jangan dihukum, bebasin, pulangin aja ke Indonesia lah. Karena anak saya itu nggak bersalah.
Keluarga berharap pemerintah Indonesia dapat memperjuangkan bantuan hukum bagi Siti Aisyah.